Celaka. Gimana kalau dokter periksa, terus kasih tahu mama dan papa kalau aku hamil?

Ri, Ri, tunggu dong, Ri.
Kamu kok sudah diperiksa sama dokter.

Apa? Jadi dokter udah meriksa?
Bapak sama Ibu tidak usah khawatir.
Janin di kandungan anak Bapak.

Aku lihat taksinya dulu ya.

Ah, ini mungkin.

Riri kenapa, Ma?

Nanti bosnya marah, terus aku kena SP lagi.
Kamu harus dengerin aku.
Kamu jangan nikah sama Haris ya.

Dia mau nikahin kamu itu karena dipaksa sama ibunya.
Iya, aku tahu.
Haris nggak pernah mencintai aku.

Udah sepakat untuk menjadi sahabat.

Jadi tolong jangan usik perasaan aku.
Kamu bilang cinta bisa datang karena terbiasa, Tan.
Coba biasain itu ke aku.

Mas Arman, tolong ngertiin perasaan aku ya, Mas.

Dan sebagai sahabat,

Kehilangan mimpi gue.

Gak ada gunanya lagi gue hidup.
Cuman Tanti semangat gue buat ngelanjutin hidup.
Jangan tinggalin gue ya.
Lo harus janji jangan tinggalin gue.

Sudah sepakat untuk menjadi sahabat.

Kamu bilang cinta bisa datang karena terbiasa, Tan.
Coba biasain itu ke aku.

Jalan tuh pakai mata.
Lu yang jalan pakai mata.

Siapa lu nyuruh gue minta maaf?
Belum tahu siapa gue?

Eh, dengar ya.

Pergi lu.

Bapak kenapa nyelamatin saya?
Saya tuh nggak perlu diselamatin, Pak.

Udah hancur, Pak.

Cemen amat sih lo.
Badan lu utuh.

Nyali buat hidup.

Setiap orang itu pasti punya masalah.

Pingsan terus sama papa dibawa ke rumah sakit.
Gimana kalau dokter periksa?
Terus kasih tahu mama dan papa kalau aku hamil.
Aku harus segera pergi dari sini.

Ri, Ri, tunggu dong, Ri.
Kamu kok sudah diperiksa sama dokter.

Oh, selamat siang, Dok.
Bapak sama Ibu tidak usah khawatir.

Jadi ini alasan kamu untuk menikah dengan
Maafin aku, Pap.

Dia harus dihajar, tau gak?
Aku mohon jangan apa-apain Andi.

Kamu masih mau ngebelain dia lagi?

Tempat umum, Pak.
Kalau Andi sampai tahu soal kehamilanku.

Ini bukan anaknya Andi, Pak.

Tapi anak Haris.

Ri, kalau kamu mengandung anaknya Haris.

Sama Haris.
Bukan sama Andi.
Anaknya kan harus tahu siapa bapak kandungnya.

Jantungnya gak akan kuat, Mam.

Tapi kamu gak boleh.
Mengorbankan kebahagiaan kamu.

Satu-satunya jalan, kamu ikut Papa.